Ratusan sepeda motor yang merupakan supporter Persija Jakarta melakukan pawai kemenangan.
Iring-iringan dimulai dari pintu barat Stadion Utama Gelora Bung Karno hingga tiba di Balai Kota Jakarta.
Ratusan sepeda motor dengan ribuan pendukung atau supporter Persija Jakarta melakukan pawai kemenangan.
Setelah tim kesayangannya meraih juara Piala Presiden.
Dalam babak final tadi malam, Persija Jakarta berhasil mengalahkan Bali United dengan skor 3.
Konvoi ini adalah sebagai bentuk kebahagiaan para supporter atas prestasi tim kesayangannya.
Rute pawai dimulai dari pintu barat GBK, masuk Jalan Sudirman dan MH Thamrin.
Kemudian tiba di Jalan Medan Merdeka Selatan untuk bertemu dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.